Nonton bareng semesta diikuti siswa jenjang SMA, SMK, dan perguruan tinggi serta komunitas.
Yang digelar di bioskop yang berada di Paragon City Mall, Semarang.
Sekretaris Daerah Jawa Tengah Sumarno membuka langsung acara ini.
Menurut Sumarno, film ada media yang pas untuk menumbuhkan semangat cinta lingkungan tanpa menggurui.
Ya, sebetulnya ini sudah menjadi program kita yang sudah lama juga.
Ini butuh kolaborasi ya untuk menjaga alam, menjaga lingkungan kita.
Dampak perubahan iklim sudah terasa.
Contohnya, di Kota Pekalongan yang mengalami rob atau banjir akibat air laut pasang.
Pemprov Jawa Tengah mengucurkan anggaran senilai 12,70.
Miliar rupiah untuk pembangunan tanggul.
Sepanjang 700 meter di kota batik tersebut.
Tapi dengan sinergi kemudian ada bantuan-bantuan baik dari sisi di Adaptation Fund.
Kemitraan ini tidak hanya pendampingan dan lain-lain, tapi edukasi, pendampingan.
Bahkan juga pembiayaan yang diperoleh dari Adaptation Fund ini digunakan untuk membantu Kota Pekalongan.
Seorang peserta nobar, Rio, mengaku tergugah motivasi untuk turut.
Melestarikan lingkungan setelah menonton film Semesta.
Inspirasi kamu apa?
Yang saat di cerita Jogja di Desa Imogiri itu menginspirasi saya.
Karena lebih memotivasi saya untuk menjaga lingkungan lebih baik dan lebih asri.
Generasi muda tentunya memegang peran penting dalam mengatasi perubahan iklim dan lebih mencintai lingkungan.